Inilah video pemukulan yang dilakukan 7 orang terhadap seorang remaja putri yang menjadi viral di media sosial.
Belakangan diketahui peristiwa perundungan sekaligus penganiayaan ini terjadi di Dusun Cinunuk, Desa Mulyasari, Sumedang, Jawa Barat pada Rabu lalu.
Setelah videonya beredar dan menjadi viral, unit PPA Polres Sumedang langsung bergerak dan menangkap ketujuh pelaku.
Lima di antaranya merupakan anak di bawah umur sehingga dilakukan pendampingan oleh orang tuanya.
Menurut polisi, aksi penganiayaan itu diduga dipicu rasa cemburu dari salah satu pelaku saat melihat korban dekat dengan pacarnya.
Untuk para pelaku ada 5 orang yang di bawah umur dan kita serahkan ke orang tua, tetapi untuk perkaranya tetap berjalan dijalankan. Untuk yang sekarang berada di Polres masih dalam pemeriksaan. Guna kepentingan penyelidikan, korban pemukulan akan

Dengan sanksi penjara maksimal 7 tahun serta Undang-Undang Perlindungan.
Perlindungan anak bagi pelaku di bawah umur. Yanuar Adi.